Penghuni rumah tahanan kelas 1 Pak Jo Palembang Jumat dini hari menjebol jeruji besi sel kamar Blok E khusus tahanan kasus narkoba.
Mereka kabur dengan memanjat tembok setinggi 5 meter.
Orang yang mencoba kabur berhasil ditangkap saat berusaha memanjat tembok, sedangkan 9 orang lainnya berhasil kabur dan tengah dalam pencarian.
Rumah tahanan kelas 1 Pakjo Palembang kebobolan pada Jumat sekitar pukul 2 dini hari.
Penghuni rutan dari satu kamar yang berada di Blok E, khusus penghuni kasus narkoba, berhasil menjebol jeruji besi sel kamar mereka, diduga dengan cara digergaji.
Setelah lolos dari sel, para narapidana maupun tahanan kejaksaan itu memanjat tembok setinggi 5 meter.
Pelaku berhasil turun, keluar, dan kabur.
Sedangkan 8 orang lainnya berhasil ditangkap.
Dua orang pelaku bahkan ditembak kakinya.
Kejadiannya semalam, ya, dini hari, jam 2, ya, ketika para petugas kami melakukan kontrol.
Kontrol keliling, lalu mereka lihat ada yang berlarian, ya, mereka berlarian untuk naik tembok.
Naik tembok lalu dikejar sehingga kemudian ada 8 yang mereka lompat nggak bisa.
Dan 9 orang udah sempat naik di tembok tinggi itu.
Lalu kemudian pas dicek, ternyata mereka berasal dari Blok E kamar 9. Sembilan.
Orang yang kabur semuanya tersangkut kasus narkoba.
Mereka kini sudah masuk dalam daftar pencarian orang dan foto-foto mereka sudah disebar.
Pihak Rutan sudah berkoordinasi dengan Polda Sumsel dan Polresta Palembang.
Tim Labfor dan tim identifikasi kepolisian.
Sudah melakukan olah TKP.
Beberapa barang bukti pelarian berhasil ditemukan.
Yakni potongan jeruji besi yang dipotong, sandal, serta kain yang disambung-sambung yang dijadikan tali untuk turun.
Dari keterangan pihak Kanwil Kemenkumham, saat kejadian hanya ada 7 petugas jaga.
Sementara jumlah penghuni rutan mencapai 1.600 orang.
Jauh melebihi kapasitas yang hanya 700 orang.
Kamar sel yang dijebol berkapasitas 7 orang saja.
Namun saat dibobol berisi 28 orang.
berisi dua puluh delapan orang
Penghuni menolak kabur karena masa hukuman mereka tinggal sebentar lagi.
Saat ini pihak Kemenkumham tengah melakukan penyelidikan internal terhadap petugas jaga yang kemungkinan terlibat dalam pelarian.
Termasuk mencari asal-usul dari mana gergaji besi bisa masuk sel.
Beni Apriyadi, Palembang.